Kok kalian pada nangis?
Kita sedih, Sus.
Kita habis denger berita dari Korea.
Masa semangkok sama jajan yang putus?
Sedih banget, ya sedih banget.
Karena ternyata jadwal operasinya mundur.
Dan belum tentu.
Dapat donor mata yang cocok.
Operasi itu apa sih, Opa?
Operasi.
Maaf, Bu Sarah, Pak Surya.
Rena, dari tadi kita belum.
Suguhin opa sama oma kue.
Ayo ikut om yuk.
Permisi ya, Bu Sarah.
Udah pamit belum sama opa oma sana?
Ada pesan yang masuk.
Boleh kamu tolong buka?
Ini ada voice note dari nomor tidak tersimpan.
Pasti kamu lagi sibuk kerja ya?
Pasti kamu lagi pusing ya.
Sama kerjaan kamu sekarang.
Maafin aku belum bisa nemenin kamu.
Di saat sibuk kamu kayak begini.
Nanti kalau anak aku udah lahir.
Terus aku balik ke rumah.
Aku janji akan jadi istri yang baik.
Untuk kamu dan anak kita.
Tapi sekarang kamu semangat ya.
Kedengaran sangat tulus.
Dan mencintai Bapak.
Cintanya sangat beda.
Cintanya Elsa sudah berubah menjadi sebuah obsesi.
Bukan untuk kebahagiaan.
Tapi justru menghancurkan cinta kita semua.
Nino udah dengerin voice note.
Kenapa? Kok Nino nggak bales sih?
Iya. Gak dibales.
Masih marah ya?
Masih marah dia sama aku.
Sabar, sabar.
Sa.
Dengerin dulu.
Kamu harus tenang.
Kamu tenang ya.
Suami kamu tuh belum bales.
Karena dia lagi sibuk kerja.
Nanti kalau dia udah gak sibuk kerja.
Dia masih marah sama saya. Dia masih marah sama saya.
ini masih marah sama saya
Jangan sampai susternya lihat, Jess.
Jangan sampai suster lihat.
aduh bosan banget ya duduk gitu
Kita latihan dance.
Satu.
Oleh kedua belah pihak pada saat meeting tadi.
Jadi Bapak tinggal cek ulang.
Dan tanda tangan.
Saja. Oke.
Makasih ya. Baik.
Rencana yang bos minta.
Sudah saya laksanakan, Bos.
Pastikan rencananya berhasil ya.
Harus dengan rapi.
Ovan, kok Ovan pulang sih?
Kan kita belum mewarnai.
Ovan tuh masih ada kerjaan.
Rena lanjutin mewarnainya ya.
Iya, aku mau gambar buat Ovan.
Rena ini anak yang manis sekali.
Setiap kali melihat dia.
Hatiku rasanya adem.
Situasi seperti ini yang membuat Aldebaran melarang Rena keluar rumah.
Rena pasti sedih nggak bisa belajar bersama teman-temannya di sekolah.
Kamu bisa minta tolong ke ruangan saya lagi ya?
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau nyiapin kejutan buat keluarga saya, buat Reina.
Tolong bantu siapin.
Oke, siap. Permisi, Pak.
Ajaib, aplikasi investasi saham dan reksadana online.
Buka akun investasi hanya 5 menit.
Tidak ada minimum investasi.
Tunggu apa lagi?
Saatnya berani mulai investasi sekarang. Belum.
Badan mama pegel-pegel sekali.
Tadi kan mama habis perjalanan dari Bandung.
Iya, mama pasti capek.
Pa, kita pulang sekarang yuk.
Aku mesti istirahat. Nggak enak badannya.
Papa doakan kamu, Al, semua sehat-sehat ya.
Dan kalian semua dijaga sama Allah dari orang-orang yang berniat jahat sama kalian.
Semoga papa dan mama juga.
Makasih Papa sama Mama udah ke sini.
Kami permisi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sa, kamu harus pikirin hal-hal yang bikin kamu seneng.
Emas, duit, berlian, bakso, opa-opa ganteng.
Ya, tenang ya.
Jangan sampai kamu masuk kamar busa lagi.
Ya kan, Jess, ya?
Ya, kamu pokoknya harus tenang.
Kamu mikirin aja, nanti mereka pasti bakal hubungin kamu lagi.
Kan mama papanya Elsa kan udah dari sini.
Nah, kan ntar pasti tuh abis dari sini langsung ke rumah Nino tuh.
Jangan lupa keluarin.
Mbak Neneng, Mbak Elsa, Mbak Jessica.
Kok masuk kamar nggak bilang dulu sama suster sih?
Kok kalian pada nangis?
Kita sedih, Sus.
Kita habis denger berita dari Korea.
Masa Song Mangkok sama Jejen yang putus?
Iya, sedih banget.
Ada kabar lagi nggak?